Dengan mobil golf. Kemudian kalau misalnya rilis itu sudah selesai, mobil golf bisa dipakai untuk jamaah yang lain.
Di koper-koper kabin nanti akan diantar petugas kami ke kamar masing-masing. Kemudian yang
Risti nanti bisa diangkut dengan mobil golf.
Kemudian kalau misalnya race itu sudah selesai, mobil golf bisa dipakai untuk jamaah yang lain.
Kemudian nanti ketika waktu sholat yang kamarnya jauh akan kita angkut dengan mobil secara keliling ya.
Antar duty setiap waktu sholat yang F, G, kemudian E.
Sudah kita siapkan beberapa shuttle mobil untuk mengangkut jamaah ke masjid.
Supaya tidak capek dalam persiapan jamaah haji tahun ini.
Untuk mobil golf kita ada 4, yang isi 6 ada 3, yang isi 8 1.
Kemudian ada 2 Fukuda, 1 pickup, dan 2 Hiace, 1 Avanza, 1 Innova kita siapkan untuk mengangkut jamaah di tahun ini.
Petugas atau drivernya berapa, Pak, yang disiapkan?
Driver Golf ada 4, kemudian Hiace ada 2, Innova 1, Avanza 1.
Baik. Dengan mobil golf ini gimana, Bu? Meringankan kita.